Jasad Tota Sihombing ditemukan petugas pemadam kebakaran saat sedang melakukan pendinginan.
Di lokasi rumah yang terbakar di Jalan Tekukur Dalam Tebet, Jakarta Selatan, Rabu sore.
Petugas pemadam kebakaran mengatakan jasad wanita berusia 55 tahun ini.
Merupakan kakak ipar dari pemilik rumah yang tidak sempat menyelamatkan diri saat kebakaran terjadi.
Yang terbakar habis satu rumah, tapi berdampak ke tiga rumah di sekelilingnya.
Tetapi itu tidak banyak, hanya atap-atapnya saja yang sedikit.
Dugaan awal penyebab kebakaran adalah arus pendek.
Sebelumnya, 4 rumah di kawasan Tebet, Jakarta Selatan terbakar.
Diduga kebakaran disebabkan oleh salah satu kompor yang lupa dimatikan oleh sang pemilik.
Sebuah rumah kontrakan di Kelurahan Batang Bungo,
Kecamatan Pasar Muara Bungo, Kabupaten Bungo Jambi, Rabu siang terbakar.
Saat kejadian, rumah dalam keadaan kosong lantaran ditinggal penghuninya berjualan perabotan rumah tangga.
Api yang dengan cepat membesar karena rumah korban terbuat dari kayu.
Sehingga api dengan mudah melalap seluruh bagian rumah korban.
Warga sekitar baru mengetahui api membakar rumah korban.
Setelah api terlanjur menjalar hampir ke seluruh rumah.
Api yang membakar rumah korban baru bisa dipadamkan 1 jam kemudian.
Setelah dua mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi kebakaran.
Petugas menduga api yang membakar rumah korban berasal dari percikan api yang diakibatkan korsleting listrik.
Warga yang melaporkan dugaan kebakaran di salah satu rumah kontrakan.
Sehingga warga sekitar kebetulan ada yang punya kerja sehingga cepat untuk membantu.
Cuma yang menjadi masalah rumahnya terbuat dari kayu sehingga apinya cepat menjalar.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran ini.
Namun seluruh barang berharga milik korban hangus terbakar.
Kasus kebakaran ini kini tengah diselidiki petugas kepolisian Polres Bungo.
Tim Liputan CNN Indonesia.